Kalau itu telepon dari siapa, Pak?
Bukan, dia nggak jadi jemput bapak.
Kalau indak pesan rendang ibu, indak usah diangkat.
Halo? Berarti HP saya.
Bapak, sudah ada yang telepon.
Mau makan sini apa dibungkus?
Saya mau minta tolong sebentar.
Liatin kepala saya, ada kutunya apa enggak?
Bu, Bapak kan udah bilang.
Kalau mereka butuh rendang, mereka akan telepon kita.
Dari tadi ibu juga tahu kan, bapak belum ada yang telepon.
Berarti mereka belum pesan rendang.
Bapak, Ibu bukan mau nanya masalah itu.
Ibu cuma mau ngingetin bapak.
Sekarang sudah jam 8.
Katanya Bapak mau ke kampus.
Memangnya mau berangkat jam berapa?
Kenapa ibu baru bilang sekarang?
Periksain kepala saya.
Ada kutunya apa enggak?
Hayu atuh Kang, sebentar aja.
Ini Kang, ada apanya, Kang?
Nggak tahu, Kang.
Maaf, Kang, yang tadi bukan kutu.
Gak taunya teh lalat.
Kamu mah gimana sih, Mot?
Ya udah tuh, lihat lagi yang benar.
Ya kata lu sepi.
Udah, kagak usah nyanyi, kagak usah nyanyi.
Berisik, mendingan juga sepi.
Cepet lu sekarang.
Masih banyak ya, Mot?
Banyak, Kang, telur kutunya.
Kalau nggak percaya lihat aja sendiri deh.
Saya kan gak bisa liatin kepala saya sendiri atuh, Mot.
Makanya itu, percaya sama gua.
Kang Tisna nggak suka keramas ya?
Suka atuh, Mot.
Kata bapak saya.
Kebersihan itu adalah sebagian dari iman.
Kapan terakhir keramas?
Sudah ada yang telpon?
Itu Bapak terima telepon dari siapa?
Bapak bukan ditelepon, tapi Bapak nelefon.
aku beli santan
Langsung ke kampus.
Anterin saya langsung ke Tanah Abang aja deh.
Temen saya udah nungguin di sana.
Soalnya penumpangnya minta diantar langsung ke Tanah Abang.
Maaf ya, Pak Sopian sama Tisna aja ya, Pak.
Halo Pak, jangan dikasih amin ya Pak.
Kalau itu telepon dari siapa, Pak?
Pesan rendang ibu.
Bukan, dia nggak jadi jemput bapak.
Kalau indak pesan rendang ibu, indak usah diangkat.
Berarti HP saya.
Kok udah? Masih banyak tuh.
Kalau diterusin, kutu di kepala saya bisa hilang.
Udah, saya mau ngojek dulu.
Kutu kok dipiara.
Berarti ntar lu kagak makan siang.
Makan, tapi nggak di sini.
Loh, di sini lu.
Iya, Be, lagi masak.
Gue mau pergi dulu, lu jaga rumah ya.
Loh, Surti mau ke rumah Mbak Tati, Be.
Tapi jangan lupa ya, dikunci.
Babe bawa kunci juga?
Langsung ke kampus.
Setengah kilo.
Siap, siap. Oke.
Bapak indak jadi ke kampus?
Kok masih di sini?
Ibu dengar dulu. Tadi Bapak ditelepon Rijal.
Istrinya minta diantar rendang setengah kilo.
Nanti sore mereka ada di rumah.

yang waktu lebaran anaknya kelolo dan dagi
Rizal.
Yang waktu Lebaran anaknya kelolodan daging.
yang waktu lebaran anaknya kelolo dan dagi